Lihat ya, aku beliin kursi roda buat Mas.
Dapat uang dari mana?
Iya, tadi aku jual kalungnya nenek.
Uangnya aku beliin kursi roda ini.
Sama beli obatnya Tasya.
Jadi kamu ngeledek aku ya?
Aku nggak bermaksud seperti itu loh.
Supaya Mas tuh kalau pakai kursi roda jadi bisa keluar.
Nggak di rumah terus-terusan.
Jadi kamu mau usir aku dari rumah?
Jadi kamu sengaja beli kursi roda ini.
Supaya aku kerja.
Mau dibikinin makanan?
Untuk apa kamu ngerawat aku lagi, Santi?
Aku gak berguna lagi.
Kok kamu ngomongnya gitu sih?
Kamu tuh harus yakin kamu bisa sembuh.
Aku aja yakin kok kamu bisa sembuh.
Dokter juga bilang.
Kamu kan bukan siapa-siapa aku lagi.
Jadi untuk apa kamu ngerawat aku?
Aku itu masih istri kamu.
Aku memang harus merawat kamu.
Tapi akunya yang gak mau.
Semua saham Bapak sudah di take over.
Dan hutang Bapak sudah terlalu banyak.
Rumah Bapak akan kami sita.
Rumah saya disita.
Saya direktur perusahaan klien kamu.
Nggak mungkin rumah saya disita.
Hukuman apa yang aku dapat ya Allah?
Aku bangkrut ya Allah.
Aku gak berguna lagi.
Hukuman apa lagi ya Allah?
Terima kasih, Karin.
Mbak Wardah bisa minta tolong.
Gimana caranya aku membiayain kalian?
Kakiku aja sudah lumpuh.
Hukuman apa yang Kau berikan kepadaku, ya Allah?
Mas, Allah tuh tidak pernah menghukum hambanya.
Ya, tapi gimana caranya aku bayar rumah ini?
Sepeser pun aja aku nggak ada.
Biaya pengobatan Tasya aja tidak murah.
Bahkan uang 100 rupiah pun aja aku tidak punya.
Aku benar-benar tidak berguna.
Mas nggak usah pikirin itu.
Yang penting Mas sehat.
Bagaimana, Bu? Jadi jual nggak?
Saya lihat dulu, Bu.
ini bu uangnya makasih
ini bu uangnya makasih
Lihat ya, aku beliin kursi roda buat Mas.
Dapat uang dari mana?
Iya, tadi aku jual kalungnya nenek.
Uangnya aku beliin kursi roda ini sama beli obatnya Tasya.
Oh, jadi kamu ngeledek aku ya?
Aku nggak bermaksud seperti itu loh.
Supaya Mas tuh kalau pakai kursi roda jadi bisa keluar.
Nggak di rumah terus-terusan.
Oh, jadi kamu mau usir aku dari rumah?
Jadi kamu sengaja beli kursi roda ini supaya aku kerja cari duit.
Karena kamu tahu aku numpang hidup sama kamu, ya.
Mas, Mas, tunggu. Jangan salah paham kayak gitu.
Aku tuh cuma mau Mas tuh semangat lagi justru dengan ada kursi roda ini.
Jadi Mas bisa ngelakuin aktivitas yang Mas mau.
Enggak. Aku tidak butuh kursi roda, aku bisa sendiri.
Kau mau lihat?
Betapa nggak bergunanya hidupku.
Saat.
Aku tidak bisa membiayai perawatan istri.
Aku tidak.
aku tidak bisa mengaruhi kontra
Harusnya aku mati aja di kecelakaan itu.
Gak ada gunanya.
Kalau Mas menyesali hal ini terus-terusan.
Sekarang yang Mas bisa lakuin.
Mas harus punya semangat hidup lagi.
Dan Mas memulai roda kehidupan yang baru.
Tasya sadar, Ma.
Ini kita di mana, Mas?
Kok rumahnya jelek banget ya?
Aku mengalami kecelakaan, sayang.
Dan beginilah keadaan aku sekarang.
Itu semua sekarang udah gak jadi masalah.
Yang penting kita udah kumpul sama-sama.
Rumah Mas Narto yang kemarin itu disita.
Kita masih bisa tinggal di rumah ini.
Ya walaupun sederhana.
Masih nyaman buat kita semua.
Pikir, dia itu udah pergi 2 jam yang lalu.
Sekarang mau cari ke mana?
Mau naik apa?
Bukan urusan kamu. Tasya, kamu ini baru sembuh.
Jangan ke mana-mana ya. Emangnya kalau aku pergi kenapa? Mas itu cacat, gak bisa.
Ngapa-ngapain. Gak bisa membahagiakan aku, Mas. Tasya, kamu kok ngomong
Iya, aku emang istri kamu.
Tapi tetap aja kan.
Jadi nggak usah sok-sok ngelarang aku pergi.
Iya, memangnya kenapa?
Udah ya Mas, aku mau pergi.
Gak usah nungguin aku.
Kamu nggak boleh pergi ke mana-mana, Tasya.
Percuma ngelarang aku pergi.
Toh juga aku bakal pergi.
Ya Allah, Mas.
Mas tetap maksa mau cari Tasya.
Pokoknya aku harus cari dia.
Kalau perlu aku seret.
Nggak usah emosi kayak gitulah, Mas.
Pikir, dia itu udah pergi 2 jam yang lalu.
Sekarang mau cari ke mana?
Mas pakai kursi roda terus harus naik-naik bus.
Pokoknya aku harus cari dia.
Masa aku sebagai laki-laki
Hanya diam aja gitu.
Sekarang itu Mas harus bisa belajar untuk mengontrol emosi Mas.
Terima keadaan, Mas.
Berarti Mas juga harus terima.
Itu sifatnya memang seperti itu.
Kenapa jadi nasihatin aku ya?
Aku nggak perlu nasihat kamu.
Kalau Mas mau pergi.
Biar aku yang sendiri aku bisa kok.
Ini udah malam, Mas.
Keadaan Mas seperti ini sekarang.
Kalau ada apa-apa sama Mas,
Aku tadi sama sekali nggak ada maksud.
Mau bicara seperti itu.
Omongan kamu benar-benar nyakitin.